Seorang pria tewas akibat dililit ular sanca.
Peliharaannya sendiri di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Korban ditemukan tewas di kamar mandi oleh anak sulungnya.
Setelah korban memandikan ular tersebut.
Kejadian naas menimpa Jana, 42 tahun.
Warga Desa Kopo, Kecamatan Kutawaringin, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Jana tewas dililit ular jenis sanca berukuran 3 meter.
Yang merupakan peliharaannya sendiri.
Menurut Elah, sang istri,
Ular tersebut sudah dipelihara Jana beberapa bulan terakhir.
Dan sedang dalam tahap penjinakan.
Kejadian terjadi pada hari Jumat siang 21 Juni 2019 lalu.
Ketika memandikan ularnya di kamar mandi,
Ular tiba-tiba menyerang wajah dan tubuh korban.
Saat korban membuka lakban di mulut ular.
Jasad Jana ditemukan pertama kali oleh Siti, anak sulung Jana.
Menurut istri korban, suaminya memang hobi memelihara ular sejak lama.
Dan juga dijadikan ladang bisnis jual beli ular.
Mama, mama cenah saur ini teh ade teh cenah, mama, mama cenah si bapak cenah kenapa cenah tidur di jamban gitu.
Eta memandian oray teh nggak tahu, saya mama nggak tahu.
Ibu teh langsung ke zaman.
Pas ke zaman yo si bapak teh tos teu ayaan.
Usai kejadian, jenazah korban langsung dimakamkan pihak keluarga.
Di tempat pemakaman umum dekat kediamannya.
Sementara ular yang mati dibunuh kerabat korban.
Juga dikuburkan berdekatan dengan makam korban.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.